Kini aku bangkit lagi dari kematianku. Dan aku akan balas.

Aku akan membalaskan dendamku padamu.
Kau
Kenapa aku harus kehilanganmu?
Aku berjanji akan membalaskan dendamku kepada Pamanah Rasa.
Dan seluruh keturunannya.
Dendam yang membuat mereka menderita selamanya.
Dan aku akan ciptakan malapetaka.
Pada orang-orang yang ada di Pajajaran.
Dan ini adalah dendam.
Dendam dari kuburan.
dendam dari kubur
dendam dari kubur
Jangan makan nih. Tolong.
Aku
Aku akan menang.
Aku
dendam dari kubur
Dalam hitungan 20.
Harus berkumpul di alun-alun.
Kumayu, kamu tidak
tidak memerlukan namaku
Diri di sini.